Nah, siapa coba yang suka males berolahraga?
Saya akhir-akhir ini sih lagi lumayan lah ya.
Karena kan katanya kalau dengar kata-kata orang itu kayaknya berat banget.
Alasannya apa? Nggak ada waktu.
Kita kan kerja, ini aja Jumat kerja harus long weekend gitu.
Wah, curhat lagi kan.
Nah, tapi nggak pernah ada alasan seperti itu.
Apalagi kalau misalnya Anda mencoba jumping john.
Yang bisa dijadikan alternatif olahraga ringan dan menyenangkan.
Dan juga punya banyak manfaat bagi kesehatan.
Salah satunya bakar kalori ya.
Lebih banyak katanya dibandingkan berlari.
Kita lihat dulu ya seperti apa olahraga ini.
Jumping John adalah aktivitas olahraga dengan cara melompat-lompat menggunakan trampolin.
Olahraga ini dibagi menjadi tiga bagian.
Yakni pemanasan dengan melompat-lompat kecil.
Lalu dilanjutkan dengan gerakan inti di mana durasi melompat semakin kuat.
Pendinginan dengan melenturkan kaki dan menggerakkan badan.
Jadi sebenarnya ini sesuatu yang baru ada di Indonesia.
Dan kelebihannya kita seperti kita olahraga, memang ini sebenarnya dirasakan berat.
Berat tapi kalori yang terbakar tuh ternyata luar biasa.
Setahu saya sih ya, ini yang udah-udah.
Saya suka ngecek juga kalau misalnya kita melakukan jumping selama 1 jam.
Minimal 1000 kalori terbakar.
Meski baru tren di Indonesia, olahraga ini diminati oleh masyarakat.
karena suasananya yang menarik
Yang menyenangkan.
Karena gini loh, buat aku olahraga itu mesti ada fun-nya gitu.
Jadi kalau ini kan kayak anak kecil aja gimana sih main trampolin gitu kan.
Jadi buat aku fun.
Aku direkomend sama Kaliza kalau olahraga jumping john ini seru.
Terus keringetnya juga katanya banyak banget.
Tapi sangat menguras tenaga di bagian bawah kaki, itu sakit banget.
Menurut instruktur Jumping John, Jonathan Siregar,
Olahraga gerak ini banyak manfaatnya bagi kesehatan.
Trampolin itu, di atas trampolin itu sangat sehat.
Bukan secara fisik, tapi buat semuanya.
Gara-gara kita loncat terus, loncat terus, itu yang bawa oxygen to your brain.
Biar kamu lebih sadar, lebih happy, lebih senang.
Kan orangnya lihat di trampolin pasti udah lucu, udah fun.
Itu yang pertama yang paling bagus.
Yang kedua, gara-gara ini high intensity di cardio.
Itu jadi bagus.
Bagi Anda yang mau mencoba olahraga asal negeri Paman Sam ini,
Anda hanya butuh merogoh kocek sebesar Rp250.000 untuk sekali pertemuan.
Jadi bagi Anda yang mungkin kurang waktu luang bisa cobain jumping john.
Sebagai alternatif olahraga Anda.
Nova Nayantaka, Jakarta.
Dari situ.
Itu mau ikutan?
Harusnya ada di situ kata Prabu jumping jack.
Harusnya kita ada di situ gitu kan, loncat-loncat.
Nanti deh coba, bahkan bukan ke studionya.
Tapi itu yang menarik itu ini ya, olahraganya sambil senang.
Ya itu inget kita zaman dulu waktu lagi masih anak-anak.
Kenapa? Karena senang.
Wah, ini inovasi yang baru nih, saya harus Ikut nih, saya harus coba kayaknya. Coba.
Iya deh nanti.
Karena loncat itu lebih bermanfaat tadi ya dibandingkan lari ternyata.
Ini mencegah kita dari osteoporosis juga untuk usia-usia 20 tahun ke atas.